Selamat datang di Indonesia Arena, venue kelas dunia yang akan jadi tuan rumah penyelenggaraan.
FIBA World Cup 2023 di Jakarta tanggal 25 Agustus hingga 3 September mendatang.
Tidak berlebihan rasanya kalau menyebutkan Indonesia Arena sebagai salah satu stadion indoor multifungsi terbaik di dunia.
Mulai dibangun sejak akhir tahun 2021 lalu, Indonesia Arena memiliki kapasitas lebih dari 16.000 penonton.
Lengkap dengan fasilitas jumbotron yang dipasang di tengah-tengah arena.
Tak hanya bisa digunakan sebagai arena olahraga, Indonesia Arena juga bisa digunakan sebagai venue untuk konser musik.
Salah satu tempat terbaik di Indonesia Arena adalah di VIP Royal Box.
Karena sesuai namanya, tamu-tamu VIP yang menonton di sini dapat menyaksikan pertandingan dengan nyaman.
Dan tentunya mendapatkan spot terbaik di arena.
Venue yang pembangunannya menelan biaya sekitar 640 miliar rupiah ini memiliki 28 VIP box dan 2 royal box.
Setiap box memiliki kapasitas beragam, mulai dari 8 orang hingga 24 orang.
Tiket VIP Box di FIBA World Cup 2023 nanti dijual dengan kisaran harga 300 juta hingga 600 juta rupiah.
Dengan harga tersebut, penonton bisa menyaksikan 10 pertandingan di FIBA World Cup 2023 di Jakarta. Fasilitas lain yang ada di Indonesia Arena adalah

Sama dengan lapangan utama, lantai lapangan latihan ini juga terbuat dari parket serta menggunakan portable flooring system.
Lapangan latihan di Indonesia Arena juga memiliki fasilitas yang lengkap.
Mulai dari ruang ganti hingga kamar mandi.
Jadi lapangan di Indonesia Arena ada dua yang untuk latihan dan main courtnya ada satu di tengah stadionnya.
Tiga lapangan itu akan digunakan oleh semua tim, 8 tim.
Nanti kita atur jadwal latihannya.
Jadi nggak ada latihan di luar dari lapangan di Indonesia Arena.
Jakarta akan menjadi tuan rumah pertandingan di grup G dan grup H.
Grup G diisi oleh juara bertahan FIBA World Cup Spanyol, Brazil, Iran, dan Pantai Gading.
Sementara di grup H ditempati Kanada, Perancis, Latvia, dan Lebanon.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.